Udah belum? Belum. Belum, oke deh.
Gak boleh. Masih belum selesai? Udah selesai? Udah. Oh, udah. Terus kapan suster buka matanya ini? Terus jangan ngintip. Enggak.
Nggak ngintip kok. Beneran? Iya.
Nah, kamu tuh pinter banget, Din. Din. Rena, Rena. Itu Askaranya dari tadi.
Oh iya, aduh ngapain tuh anak. Eh, hati-hati sayang.
Din, Mama kayaknya malam ini mau ke rumahnya Karina deh, mau ke rumah Nino. Karena
Gimana pun juga Karina teman SMA mama dan mama harus terus menguatkan dia. Karena ini.
Merupakan pukulan berat buat Karina. Kasian. Lagi pula tadi karena mama agak kesel kejadian.
Tadi mama nggak sempet pamitan pas di pemakaman. Kamu ikut ke rumah Karina?
Mau ikut apa enggak? Nggak apa-apa juga sih. Maksudnya kalau kamu masih belum.
Merasa nyaman karena kejadian tadi di pemakaman, apa yang dikatakan Elsa, Mama.
Dengan apa yang Elsa omongin sama aku. Tapi gimana pun juga aku akan tetap tantenya Keisha.
Sepertinya akan datang ke sana, akan hadir.
Gitu. You sure? Ya.
Udah kalau gitu mama siap-siap ya, kita berangkat bareng ke pengajian. Oke, tuh tidurin dulu.
Nih, Biarin dia lagi main, lagi seru. Bocil. Mandiri juga tuh anak. Yaudah, mau ganti baju dulu ya. Ya. Ya. Bye. Masih tersisa baju-baju kamu.
Di sini, Kay. Ma.
Apa kamu di rumah aja? Gak usah ikut pengajian ya. Gak apa-apa kok.
Enggak, aku mau ikut kok.
Aku cuma belum terbiasa aja dengan.
Dan aku inget kan.
Di rumah kita.
Karena dia kan beberapa kali.
Aku juga ngerasain sedih yang sama seperti kamu.
Yakin, Ma.
Yakin dengan ketetapan Allah.
yakin dengan ketetapan allah
Itu yang terbaik buat semuanya.
Memang lelah rasanya, Ma.
Tapi kita nggak boleh menyerah.
tapi kita nggak boleh menyerah
Di saat-saat seperti ini.
Ini.

justru elsa itu butuh sekali pelukan hangat dari kita
Dari kita.
Tapi sekarang Elsa justru nggak di rumah.
Elsa masih di dalam tahanan.
Semoga di sana dia dikelilingi orang-orang yang sayang juga sama dia.
Baunya masih ada.
Sama mama mau ke rumah Om Baik karena ada pengajian hari ini.
Kita mau doain Dede Keisha sama Opacan.
Oke, Rena di rumah ya, jagain Askara ya sayang ya.
Aku mau ketemu Om Baik, Ma.
Aku mau hibur Om Baik.
Aku mau meluk Om Baik.
Sayang, tapi kan ini kan udah malam.
Rena juga jam segini kan juga jam untuk tidur.
Lagi pula kan ini juga pengajian, sayang.
Banyak orang juga ya di sana nanti ya.
Dengar kata mama ya.
Nanti akan ada waktunya kamu ketemu sama Om Baik.
Sekarang bener tuh.
Kan tadi juga udah video call sama Om Baik ya.
Malam ini aja mah. Aku boleh tidur malam banget. Aku mau temenin Om Baik mah. Enggak, Mama nggak izinin, nggak boleh sayang.
Nanti kebiasaan. Ya, lain kali ya sayangnya. Kak, benar kata mama sama oma. Jam segini itu udah jam.
Waktunya tidur. Nanti kalau Rena ikut malah jadi numpang tidur di rumah Om Baik. Ya. Iya, yang.
Ada malah Rena nggak nemenin Om Baik, ya kan? Mah, aku melek-melekin deh. Biar aku nggak bobo.
Baru juga dibilang tadi. Mama tunggu sebentar ya.
Ki, aku titip Askara ya selama aku pergi ya. Sebentar doang kan? Kita nggak lama-lama.
Terus kakak mau bikin apa?
Pakai rahasia segala.
Hati, love. Terus?
Gak boleh. Masih belum selesai, udah selesai.
Suster buka matanya ini. Terus jangan ngintip. Enggak ngintip kok. Beneran. Iya. Udah belum?
Rena, ini punya apa itu? Punya apa? Terus Apa itu? Mana?
Ada Yasin. Tadi kita minta ke sipir supaya lu bisa tahlilan.
Iya, Sa, daripada lo sedih terus kayak gini, mending kita ngaji yuk.
Doain anak lo, kan lo gak bisa hadir di rumah suami lo.
Iya, yuk kita ngaji sama-sama. Doain anak lo dan mertua lo.